Jadi beberapa waktu lalu kami melakukan survei memang untuk kelompok umur muda ya, dan cukup merata di seluruh Indonesia.
Hasilnya sebenarnya mengejutkan.
Jadi kelompok muda ini justru ada keinginan untuk memelihara atau merawat bumi.
Dan saya merasa ini justru kita memiliki golden moment, memiliki golden generation juga untuk generasi-generasi yang muda ini.
Mereka akan masuk dalam sebuah era baru, era ekosistem yang baru, yang lebih eco-friendly, menikmati transisi energi, menikmati kemudian transformasi digital.